TV Muhammad Syahri Romdon menelusuri tiga lokasi pembunuhan Vina dan kekasihnya Eki.
Hingga mereka ditemukan tewas 8 tahun lalu.
Tiga lokasi ini sudah tidak lagi bergaris polisi.
Sementara tiga buronan yang diduga pelaku utama masih belum ditangkap.
Jalan Perjuangan, Kecamatan Kesambi, Kota Cirebon.
Menjadi salah satu saksi bisu tindak kejahatan yang pernah dilakukan geng motor terhadap Vina dan juga kekasihnya.
Lokasi Gang Bakti, Jalan Raya Majasem, Kecamatan Kesambi, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Menjadi tempat Vina dianiaya oleh kawanan geng motor bersama kekasihnya Eki pada 27 Agustus 2016.
Tak hanya mengalami kekerasan hingga tewas, pelaku juga tega melakukan ruda paksa kepada Vina.
8 tahun berlalu, lokasi ini tak ada lagi garis polisi.
Lokasi ini pada saat itu memang dikenal sebagai lokasi yang sangat sepi.
Tapi jauh dari lalu lalang warga karena jalan menuju ke bagian dalam itu buntu.
Dan saya berusaha untuk memflashback ingatan saya pada saat liputan di tahun 2016 lalu.
Di mana lokasi ini masih dipasang garis polisi oleh petugas kepolisian yang dilakukan.
Yang digunakan untuk memperdalam dan menyelidiki kasus yang menimpa Vina dan juga Eki.
Usai menganiaya Vina dan kekasihnya Eki.
Pelaku membawa kedua korban yang sudah kritis ke jembatan layang Jalan Raya Talun.
Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Mereka meletakkan keduanya di aspal sekitar trotoar dan tiang listrik.
Dengan dalih kecelakaan lalu lintas tunggal.
Tindakan pembunuhan dan juga ruda paksa terhadap Vina dan Eki.
Mereka membawa dari Majasem ke jembatan Talun atau Jalan Raya Talun.
Mereka meletakkan kedua jasad tersebut dan juga kendaraan sepeda motor yang digunakan sepasang kekasih itu.
Seakan-akan mereka merekayasa seakan-akan mereka merupakan korban kecelakaan tunggal.
Dan mereka langsung melarikan diri.
Kakak Vina sempat mengungkapkan bagaimana keluarga curiga dengan kematian Vina.
Keluarga melihat ada kejanggalan pada motor dan HP Vina yang tidak ada bekas kerusakan.
Padahal Vina dan kekasih disebut meninggal.
Saya kasih rekaman itu, terus bukti bahwa HP almarhum adik saya masih utuh.
Terus motor juga masih utuh, itu saya kasih semua foto-fotonya ke bapaknya almarhum yang cowok.
Bukti-bukti itu nggak lama ada berita bahwa pelaku ketangkap.
Kapolri sama Kapolda tolong usut tuntas.
Saat ini Polda Jabar sudah mengungkap tiga identitas pembunuh Vina yang masih buron.
Yakni Peggy, Andi, dan Denny.
Ketiga pelaku diduga sudah tak lagi berada di Jawa Barat.
Salah satunya bahkan diinformasikan berada di Jakarta.